Lebaran nanti, Dik Dik mau ketemu sama keluarga Imas.
Tapi Diknya nggak ada kabar.
Kinanti gak suka kalau didik seperti itu sama Imas.
Imas nggak perlu tahu masalah dik dik sekarang.
Ini terlalu rumit buat Imas.
Kemarin Dik Dik janji mau ngajak Imas ngabuburit ke balai kota.
Bilang mau jemput.
Tapi nggak dateng.
Nggak bisa terus sampai sekarang.
Dik dik udah disesuaikan.
Gimana kondisinya sekarang?
Cuma dibikin patah tangan kirinya aja.
Kenapa tangan kiri?
Kenapa bukan tangan kanan yang banyak dipakai aktivitas?
Biar dia repot kalau habis buang air besar.
Gimana keadaan dia sekarang?
Dibawa ke Cimande.
Di mana itu Citapen?
Batu Jajar Cimahi.
Seperti di Cimande.
Banyak ahli patah tulang juga.
Dulu keponakan saya waktu habis kecelakaan motor dibawa ke sana juga.
Cerita itu nggak menarik buat saya.
Skenario berikut harus segera dimainkan.
Sekarang 1000 anak panah sedang diarahkan pada saya.
tidak ada yang bisa dianggap sebagai anak panah
Pasti dalangnya si Jamal.
Kita belum punya bukti.
Kita bukan polisi, Kang.
Kita nggak perlu bukti.
Sekali kita bergerak.
Si Jamal bisa kita lempar ke lubang berukuran 1 kali 2 meter.
Tapi ingat, urusan mencabut nyawa bukan hak kita.
Sudah ada malaikat yang bertugas untuk itu.
Kita cari bukti.
Kita kirim lagi Jamal ke penjara.

kita bisa menemukan apa yang benar benar ternyata ada
Kamu ditanya bukannya jawab, malah minta maaf.
Sebenarnya Imas yang tadinya mau nelpon.
Tapi Imas nggak berani.
Katanya takut salah.
Iya, ada apa?
Kemarin Dik Dik janji.
Mau ngajak ngabuburit Imas ke balai kota.
Dia bilang mau jemput.
Imas telpon sampai sekarang nggak bisa.
Imas takut ada apa-apa sama dik dik.
Bilang ke Imas, Dik Dik lagi ke Cimahi.
Nanti dia telpon kalau Dik Dik udah pulang dari Cimahi.
Telepon kalau dia sudah pulang dari Cimahi. Kalau sekarang aja nggak.
Bisa. Mungkin memang nggak bisa. Kenapa nggak bisa? Mungkin nggak ada sinyal. Kenapa nggak nelpon sebelum pergi? Kenapa nggak bilang sama Imas nggak jadi ngajak ngabuburit? Kenapa nggak
Biarin Imas nunggu sampai habis maghrib, Isa.
Sama Muslihat, Idris ada di Bandung. Idris itu siapa? Saya.
Bapak siapa? Bukan siapa-siapa. Ah, kalapa, kalapa, kalapa, kalapa, kalapa, kalapa, kalapa. Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Tadi ada aki-aki nyari Kang Mus.
Kalau diperhatiin dari omongannya, kelihatannya seperti mau cari masalah.
Kasih tahu Muslihat, Idris ada di Bandung.
Tadi Kemot ketemu Kang Idris.
Ada pesan buat saya?
Ya, katanya kasih tahu Muslihat, Idris ada di Bandung.
Kok diem di situ bukannya masuk?
Akang harus pergi lagi.
Udah, jangan dipikirin terus.
Iya, ini juga mau ngelupain.
Imas mau minta putus aja sama Dik Dik.
Imas merasa nggak dianggap.
Dia batalin janji.
Dia ada urusan.
Serius, kamu mau minta putus sama Dik Dik?
Seneng ngeliat Imas kesel.
Seneng liat Imas sedih?
Seneng denger Imas mau putus.
Kalau lagi ada masalah sama dik dik, kenapa marah marahin sama Amin?
Nunggu siapa, Pak?
Belum janji kok sudah ditunggu.
Saya tahu pasti dia ke sini.
Kang Mus memang suka ke sini.
Tapi nggak tentu jamnya.
Kadang-kadang suka nggak datang juga.
Saya nunggu aja.
Memangnya dik dik ada masalah sama Bos Jamal?
Bukannya dia lagi ada masalah sama Kang Komar?
Masalah Kang Komar merasa digeser.
Kejadiannya dik dik jam berapa?
Sekitar jam 4, jam
Waktu dia habis ngabarin saya, kamu sengaja buka puasa bersama.
Terus Kang Komar nggak bisa dihubungi.
Kang Komar ke mana?
Pulang duluan, mau beli sarung katanya.
Tadi waktu semua dikumpulin Kang Mus, dia ada.
Lagi ke Depok, nengok ibunya.
Kamu pasti curiga Kang Komar pelakunya.
Dik Dik kan tahu siapa yang nyerang dia.
Iya, bukannya Kang Komar.
Tapi bisa aja orang suruhannya Kang Komar.
Iya, bisa jadi.
Kang Komar memang beberapa kali ngomong soal dik dik.
Yang dianggap licik.
Mau geser dia dari pasar.
Ada yang tunggu Kang Mus.
Akang pulang ziarah dari makam Kang Bahar.
tidak ada apa apa
karena ada yang tersusah
Ada yang bersihin setiap Jumat.
Pulang dari sana, Akang merasa lebih lega.
Saya ingin mengulang pelajaran dasar yang pernah saya berikan.
Tentang pengertian copet.
Apa itu pengertian copet?
Copet adalah pelaku tindakan mencomot dompet orang lain tanpa sepengetahuan pemiliknya.
Dengan tujuan mengambil alih kepemilikan barang berharga yang ada di dalam dompet tersebut.
Target kita sebenarnya adalah dompet.
Baik yang tersimpan di saku celana.
Maupun yang ditaruh di dalam tas.
Kalau kita mendapatkan atau berhasil mencomot HP.
Itu sifatnya sebenarnya hanya kegiatan ekstrakurikuler.
Sekarang saatnya kalian pergi operasi.
Selamat meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Kamu ada masalah apa?
Nggak ada, Kang.
Nggak ada masalah besar.
Cuma masalah biasa.
Saya lihat dari raut wajah kamu.
Otak kamu sepertinya sedang bekerja keras.
Kamu bisa menangani persoalan kamu.
Kamu berpengalaman dalam bisnis ini.
Yang sudah kamu tangani hampir 20 tahun.
Atau sejak karir kamu dimulai.
Dari tukang tagih iuran keamanan.
Sejak kamu pertama kali melakukannya.
Dengan rasa tidak percaya diri.
Sampai kamu duduk pada posisi sekarang ini.
Sebuah posisi yang menguasai daerah tertentu.
Anak buah saya.
Tangan kirinya dibikin patah.
Sekarang dia masih di Citapen.
Tangan kirinya lagi diservis.
Masalah pribadi atau bisnis?
Masalahnya belum jelas.
Bisa jadi ini cuma masalah pribadi.
Tapi bisa jadi juga.
Ini masalah bisnis.
Jangan ada perang.
Jangan mengorbankan anak buah kamu.
Untuk menunjukkan kekuasaan kamu.
emang kamu akan cocok dengan anak buah kamu
Mau ke mana, Kang?
Menikmati udara Bandung.
Yang mulai kotor.
Karena asap kendaraan bermotor.
Dan kesegarannya mulai hilang.
Karena pohon-pohon mulai berkurang.

kenapa ada ujang
Kenapa ada Ujang.
Dia sudah keluar dari Bos Jamal.
Kalau saya berpikir.
Dik dik disikat Jamal.
Kang Jamal gak ada masalah sama Dik Dik.
Masalahnya sama Kang Mus.
Kamu curiga sama siapa?
Kenapa kamu curiga sama Komar?
Dari dulu Kang Komar nggak suka sama Dik Dik.
Dik dik itu licik.
Dia pernah pindah ke Kang Jamal.
Tapi balik lagi ke Kang Mus.
Terus megang jalanan.
Terakhir dia marah sama dik dik.
Soal dia bawa orang buat ngurus parkir.
dik dik itu menang
Komar ngerasa Dik Dik mau geser dia.
Kang Komar juga kecewa sama Kang Mus.
Karena ngerasa nggak dianggap.
Mau nambah orang baru.
Bukannya lewat ke Kang Komar.
dik dik yang bawa taslim kesini
ketemu kang komar

soalnya kang komar juga lewat kang mus
Sini.
dik dik itu juga menang

dik dik itu juga menang
Gimana kabar latihan tinju kamu?
Kapan seleksi Porda?
Kamu tagih uang iuran keamanan di pasar.
Uangnya buat kamu semuanya.
Ini tugas terakhir kamu.
Nggak usah ke sini lagi.
Saya dipecat, Kang.
Kamu saya kasih jalan.
Supaya ada alasan buat pergi dari sini.
Tangan dik dik yang patah.
Mungkin kamu dulu.
Kalau tangan kamu patah.
Kamu gak bisa tinju lagi.
Saya nggak seperti Dik Dik.
Kalau ada yang nyerang.
Saya berani ngelawan.
Saya petinju, Kang.
Tempat kamu di atas ring.
Aku
Aku.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sih.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
saya boleh tanya
Betul, saya berada di sini.
Kamu mau ke mana?
Banyak tempat yang bersejarah, tempat Bung Karno dulu di penjara.
Kok bahasa Indonesia kamu bagus?
Terima kasih, kamu bilang saya keren.
Kalau mau ke Banceuy, dari sini kamu bisa jalan kaki.
Lurus ke sana, ikutin petunjuk di peta.
Kamu senyum terus ya?
Pasti kamu orang Bandung asli.
Kok kamu bisa tahu?
Kan orang Bandung, Mas Sumea.
Dompet si bule kamu sikat juga?
Uang asing, pasti gede nih.
Uang kitanya juga banyak.
Bilang kita mau menghadap laporan khusus.
Euro? Tahu dong. Saya ini orang.

Tiga dompet. Dompet yang terakhir ada mata uang euronya. Coba bawa.
Ini korban kalian.
Iya bos, tapi bisa bahasa Indonesia.
Saya nggak peduli.
Dia bisa bahasa Indonesia atau enggak.
Kalian harus segera kembalikan dompet ini ke yang punya.
Dia orang asing.
Kalian boleh mencopet dompet orang Bandung.
Tapi jangan bikin malu kota Bandung di mata dunia.
Jangan sampai Bandung disamakan dengan Athena.
Roma dan Barcelona.
Kota-kota di dunia yang terkenal banyak copetnya.
Kalau kemarin kita bareng, Dik Dik nggak bakal disikat orang.
Ada kita yang jaga.
Jadinya Dik Dik gak ikut buka puasa bersama.
Yang penting itu keselamatan Dik Dik.
Bukan soal dia jadi ikut buka puasa bersama atau enggak.
Buka puasa bersama.
Dik dik makan nggak jadi ikut buka puasa bersama.
Kamu marah sama Dik Dik?
Dik dik itu setiap hari sama kita.
Setiap hari gitu?
Hampir setiap hari sama kita.
Kenapa gitu? Masalah?
Itu nggak masalah.
Kalau nggak masalah mah nggak usah dibahas atulah.
Masalahnya, waktu nggak ada kita.
Tangan kirinya patah.
Kita harus cari orangnya.
Yang matahin tangan dik dik.
Kita harus tahu dulu.
Baru kita cari.
Saya diusir dari pasar sama Kang Mus.
Nggak perlu balik lagi katanya.
Iwan diusir dari pasar sama Kang Mus.
Gak perlu balik lagi katanya.
Situasinya udah mulai kacau.
Kita punya niat mau balas dendam sama Kang Komar.
Tapi tau-tau dik dik yang celaka.
Celaka kenapa? Jatuh dari motor?
Disikat orang, tangan kirinya patah.
Dibawa ke Citapen.
Saya nggak jadi mau balik lagi ke pasar.
Gak apa-apa, jualan sepatu aja.
Kalau gitu saya juga mau fokus aja sama kerjaan saya sekarang.
Kita apit lagi, terus kita ajak ngomong.
Kenapa tempat ini menarik buat kamu?
Dulu ini penjara Bung Karno yang berjuang untuk kemerdekaan Indonesia.
Pernah dipenjara di sini sebagai tahanan politik.
Oke, saya harus pergi.
Oke, tidak apa-apa.
Sampai jumpa lagi.
Ya, sampai ketemu lagi.
Bos.
Dompetnya sudah saya kembaliin.
Terima kasih, Bos.
Kamu gak apa-apa pulang kampungnya nanti pas Lebaran hari kedua?
Gak apa-apa, Teh.
Sendiri atau dianterin calon kamu?
Kenapa nggak diantar aja, mumpung Lebaran?
Pas semua orang kumpul, sekalian bisa kenalan sama keluarga kamu, saudara-saudara kamu.
Kayaknya nggak jadi, Teh.
Imas sama Dik Dik.
Kok gak dijawab?
Dik Dik udah dua kali janji sama Imas.
Mau ngajak ngabuburit di balai kota.
Sambil ngobrol di dekat gembok cinta.
Soal rencana Dik-Dik mau ketemu sama keluarga Imas.
Yang pertama nggak jadi.
Dia ada urusan.
Yang kedua nggak jadi lagi.
Dik Dik gak ngasih kabar.
Sampai sekarang dia nggak nelfon.
Nggak bisa ditelepon.
Tadi Amin udah nelfon Kang Mus.
Nanyain soal dik dik.
Kata Kang Mus, Dik Dik ke Cimahi.
Tapi Imas nggak tahu ke Cimahi ada apa.
Amin juga nggak tahu.
Bu.
Imas merasa nggak dihargain sama Dik Dik.
Kamu lagi apa di dapur?
Masak buat nanti buka.
Balik ke dapur.
kenapa gak disini aja nelfonnya
Ada apa nanyain dik dik?
Ada urusan apa?
Memangnya kenapa, Teh?
Ada urusan apa Dik Dik ke Cimahi?
Tangan kirinya patah.
Itu dari motor.
Akang masih cari tahu.
Dik Dik ada janji sama Imas.
Bukan janji biasa.
Lebaran nanti Dik Dik mau ketemu sama keluarga Imas.
Tapi Diknya nggak ada kabar.
Kinanti gak suka kalau didik seperti itu sama Imas.
Imas nggak perlu tahu masalah dik dik sekarang.
Ini terlalu rumit buat Imas.
Kalau kita pegawai kantor, karyawan toko, atau buruh pabrik, kita nggak bakal bingung kayak sekarang.
Kalau kita jadi pegawai kantor, karyawan toko, atau buruh pabrik, dapat gaji udah pasti.
Terus kalau mau Lebaran biasanya ada THR.
Kenapa kita jadi tukang todong?
Kan kita pernah ngelamar kerja buat jadi pegawai kantor, ditolak.
Kita ngelamar jadi karyawan toko ditolak.
Terus ngelamar kerja buat jadi buruh pabrik ditolak juga.
Kenapa kita ditolak di mana mana?
Lebaran sudah dekat.
Sudah seminggu lagi.
Pasar pasti makin rame.
Para ibu belanja mungkin bukan buat hanya hari Lebaran.
Tapi juga buat stok beberapa hari.
Lebaran hari pertama, hari kedua, mungkin pasar masih tutup.
Hari ketiga, hari keempat, mungkin mereka sibuk berkunjung atau dikunjungi sanak famili.
Hari kelima, hari keenam, mereka mungkin sudah capek atau masih capek.
Nah, di hari ketujuh, si ibu ngomong.
Sudah seminggu nggak belanja, di dapur udah nggak ada apa-apa.
Jadi intinya apa, Bos?
Ibu-ibu, minggu ini mungkin belanja buat persediaan sampai 1 atau 2 minggu.
Ibu-ibu bakal belanja banyak.
Itu artinya apa?
Kan belanjaannya banyak.
Itu memang iya.
tapi itu nggak penting
Tapi itu nggak penting buat kita.
Saya mah bukan ibu-ibu, Bos. Nggak ngurusin belanja buat Lebaran.
Mau ke mana? Buka puasa bersama.
Buka puasa bersama lagi.
Perasaan Mama Neng buka puasa bersama terus.
Kan sekarang memang lagi bulan puasa. Buka puasa bersama itu lagi musimnya.
Berarti buka puasa sama seperti rambutan.
Sama, ada musimnya.
Mana-mana orang-orang udah pada buka puasa bersama.
Sama teman kantor, sama teman kuliah, sama teman sekolah, sama teman main.
Kita aja yang belum buka puasa bersama. Kita buka puasa bersama yuk.
Yuk, hari ini.
Kalau hari ini aku nggak bisa. Aku ada rencana buka bersama juga. Bersama Dija.
Udah, kita pulang aja.
Terus sekarang kita mau apa?
Nodong aja yuk ah.
Kalau kamu males, ya udah saya mau nodong sendirian aja.
Oke, sampai jumpa besok di pasar.
Hati-hati di jalan.
Jangan bergerak, angkat tangannya ke atas.
Jangan menengok ke belakang.
Iya, mana dompet?
Saya ditodong pakai pisau.
Nggak usah bawa pisau juga orang-orang udah takut.
Kenapa tangannya turun?
Beneran? Gak bawa pisau?
Kamu di mana?
Bisa mampir ke tempat saya.
Akang di mana?
Di Gedung Merdeka.
Kalau sekarang Amin mau pergi.
Mau buka puasa di luar.
Itu bukan Amin gak mau nemenin kamu yang lagi galau.
Bukan Amin gak ngerti.
Tapi Amin juga punya kehidupan sendiri.
Kamu sore ini ada rencana ke mana mana?
Gak ada rencana ke mana-mana.
Buka puasa di rumah.
Buka puasanya pakai apa?
Diza mah simple.
Cuma teh tawar anget.
Sama kurma.
Itu cocok sama kamu.
Sederhana tapi manis.
Masa nggak ngerti?
Tapi takut salah.
Memangnya ada apa tadi Kak Amin nanya Diza sore ini ada acara atau enggak?
Kalau boleh, Kak Amin mau numpang buka puasa di rumah Dija.
Kak Ubed juga mau ke sini.
Kok barusan diem?
Barusan itu Kak Amin mendadak baru ingat ada janji lain.
Jadinya nggak jadi ke sini.
Janji sama siapa?
Kamu lagi di mana?

jangan lupa subscribe like share dan komen ya
Teman saya dik dik disikat orang.
Tangan kirinya patah.
Kejadiannya kemarin sore.
Saya mau tahu siapa orangnya.
Terima kasih sebelumnya.